Berbagai mural yang berisikan kritikan kepada pemerintah bermunculan di sejumlah wilayah.
Mural Jokowi 404 Not Found di Tangerang menjadi sorotan.
Ada lagi mural tulisan dipaksa sehat di negara yang sakit.
Serta mural Tuhan Aku Lapar di Jawa Timur.
Mural-mural ini telah dihapus dan pelakunya kini diburu oleh aparat kepolisian.
Padahal mural ini dinilai sebagai bentuk suara kekecewaan terhadap keadaan saat ini.
Apakah pemerintah berlebihan menanggapi munculnya mural yang mengkritik kekuasaan?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Faldo Maldini, staf khusus Mensesneg Republik Indonesia.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan ada Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Selamat sore, Mas Adi.
Selamat sore Rifana, selamat sore Stafsus Menseknek yang baru, Mas Faldo Maldini.
Oke, baru satu bulan, kita tetap menyebutnya baru ya.
Saya mau ke Mas Faldo sebagai perwakilan dari pemerintah.
Ada beberapa gambar mural.
Yang ditemukan di sejumlah wilayah tanah air yang menyinggung pemerintah.
Saya mau tanya, apakah pemerintah atau presiden merasa tersinggung dengan adanya gambar mural itu, Mas Faldo?
Ya, makasih Mbak Rifana.
Jadi pemerintah tidak pernah anti dengan kritik.
Ruang dialog terus dibuka.
Kami pun datang untuk berdialog ke CNN ini bahkan untuk membuka ruang dialog itu.
Jadi mungkin teman-teman media tahu kita selalu berusaha menjawab pesan yang ditanyakan.
Saluran sosial media juga terbuka.
Orang bisa tidak setuju menyampaikan pendapatnya lewat saluran saluran yang ada.
Jadi negara memang sudah melindungi hak-hak sipil dan politik warga negara kita.
Nah, perdebatan soal mural saya rasa juga merupakan sebuah bukti bahwa publik memiliki ruang yang sangat terbuka untuk menyampaikan pendapatnya.
Dan aparat yang bertindak sesuai wewenang dan tanggung jawabnya.
Semuanya kan jelas diatur dalam berbagai perangkat.
Peraturan gitu.
Tujuannya untuk melindungi hak setiap warga negara kita.
Jadi tidak mungkin polisi bertindak di luar KUHP.
Nah, memang dari kemarin saya juga katakan itu izin.
Kalau itu aset milik pribadi ya izin pribadi.
Ya izin kalau seandainya itu aset tanggung jawab pengelola, ya izin ke pengelola.
Jadi tidak ada yang dicederai satu sama lain.
Ya, tapi pertanyaannya presiden terganggu tidak dengan adanya mural itu?
Ya, mural entah apa.
Apa pun isinya, gambarnya memuji tokoh politik tertentu.
Yang mengkritisi pemerintah, yang memuji pemerintah.
Kalau tidak ada izinnya, tentu bisa berujung pada tindakan yang.
Mencederai hak orang lain.
Jadi di kita Bapak Presiden tidak pernah merasa terganggu.
Karena fokus Bapak Presiden hari ini adalah fokus dalam penanganan pandemi, Mbak Rifana.
Oke, Mas Faldo, kalau presiden tidak merasa terganggu.
Dan tadi Anda mengatakan bahwa pemerintah tidak pernah anti kritik.
Kenapa kemudian muralnya mesti dihapus?
Ya, jadi kan begini.
Aparat yang di lapangan tentu bertindak sesuai dengan wewenang dan tanggung jawabnya kan.
Jadi semuanya itu sudah jelas diatur dalam berbagai perangkat aturan yang kita miliki.
Karena tujuannya tadi melindungi hak setiap warga negara.
Tidak mungkin aparat itu atau kepolisian bertindak di luar KUHP.
Nah, kemarin juga Pemda Kota Tangerang juga memberikan respon ya.
Bahwa ini juga merupakan tindakan yang bertentangan terhadap perda itu sendiri.
Silakan ditanyakan ke Pemda.
Nah, sekali lagi kami tidak mempermasalahkan kontennya.
Kami tidak mempermasalahkan kritiknya.
Namun tentu dalam bernegara ada yang didahulukan dan ada juga yang ditangguhkan.
Dan aparat kepolisian juga kita harapkan mengedepankan pendekatan yang humanis.
Yang merupakan perspektif utama dalam kerja kerja kepolisian.
Mas Adi memotret tadi apa yang disampaikan oleh Mas Faldo bahwa pemerintah
Kemudian tidak anti kritik, presiden tidak terganggu dengan adanya mural-mural itu.
Tapi dengan adanya gambar mural mural presiden dan juga situasi pandemi yang menyindir pemerintah.
Ini bentuk ekspresi kritik rakyat kepada pemerintah, bisa digambarkan seperti itu, Mas Adi?
Ya, ada yang nggak nyaman dengan moral itu, Rifana.
Kalau soal perizinan ya tentu saja soal moral ini diperlakukan orang seperti berdagang tanpa izin.
Seperti di Tanah Abang.
Berdagang di trotoar.
Jadi gitu saja dibubarkan.
Tapi tidak perlu diburu siapa pelakunya.
Kalau cuma dihapus, mungkin orang tidak berdebat.
Tapi kalau ada istilah diburu pelakunya, itu artinya ada sesuatu yang dinilai serius.
Ingin dicari apa sebenarnya motif membuat moral itu.
Ya, ini kan yang dihapus bukan hanya di Tangerang, tapi juga di Pasuruan itu kan.
Saya membaca secara umum tidak ada yang bermasalah dengan subtansi ya.
Foto moral yang dinilai mirip dengan kepala negara.
Jangan-jangan itu bukan kepala negara, tapi David Indrayana gitu ya.
Yang duplikasi Presiden Republik Indonesia yang dulu sempat viral.
Siapa yang tahu?
Karena kan tidak digambar secara utuh.
Tidak ada nama juga.
Tidak nyinggung nama apa pun gitu ya.
Ataupun jangan-jangan misalnya di situ kita juga tidak pernah menemukan apa pun.
Jadi dua hal ini saja sudah kabur gitu.
Untuk apa kalau tidak Parno kemudian dihapus dan diburu pelakunya?
Ngapain dihapus dan diburu pelakunya ataupun dipaksa untuk hidup sehat di negeri yang mati.
Ngapain diburu pelakunya?
Kalau ini dianggap tidak ada masalah.
Artinya kalau secara substansi gambar moral itu tidak dipersoalkan.
Berarti besok-besok dinding rumah orang bisa digambar.
Rada rada mirip Mas Faldo semua ini.
Tapi Mas Adi, apakah ini merupakan bentuk ekspresi dari masyarakat atas kondisi di tanah air?
Bukan hanya muralnya Pak Jokowi.
Tapi ada mural yang mengatakan bahwa Tuhan saya lapar.
Kemudian dipaksa sehat di negeri yang sakit.
Ini ekspresi dari masyarakat sebetulnya yang tertuangkan dalam seni begitu.
Bisa dikatakan seperti itu, Mas.

bisa dikatakan seperti itu mas adi
Nah, selama setahun 6 bulan ini kan rakyat kita ini kebingungan menghadapi pandemi.
Ada yang nggak kerja, kesulitan hidupnya semakin bertambah.
Anak nggak sekolah gitu ya. Faktor kesehatan juga menjadi.
jadi banyak ekspresi yang sebenarnya disampaikan
ada yang juga interact direct di pinggir sekolah
ada yang juga interact direct di pinggir sekolah
Ada yang juga yang teriak-teriak di pinggir sawahnya.
Karena hasil panennya misalnya nggak laku dijual.
Jadi kebetulan yang moral ini sepertinya memang punya jiwa seni.
Sehingga ekspresinya itu dia tumpahkan di tembok-tembok dinding yang.
Menurut Mas Faldo itu dianggap bertentangan dengan KUHP dan lain-lain itu ya.
Bagi saya kalau subtansinya dianggap tidak masalah.
Saya kira nggak mungkin bakal dihapus.
saya melihat ini ada yang terganggu dengan substansinya
baik ada yang terganggu ada yang tidak nyaman dengan gambar gambar murah
Baik, ada yang terganggu, ada yang tidak nyaman dengan gambar-gambar. Saya melihat di situ ya.
Mural itu yang menggambarkan kemungkinan ekspresi kekecewaan dari masyarakat.
Tapi kita tidak tahu ya motifnya apa.
Tapi yang jelas ada yang terganggu, ada yang tidak nyaman.
Kemudian mural itu dihapus dan para pelakunya diburu.
Menurut Mas Faldo, Anda sudah mengatakan sebetulnya di beberapa tempat ataupun di beberapa occasion.
Ada unsur tindak pidana dari gambar mural itu?
Ada yang dilanggar dari KUHP menurut Anda, Mas Faldo?
Ya, sebenarnya sekali lagi ingin kami tekankan.
Ya, pertama nggak ada masalah sama kontennya Mbak Rifana, Mas Adi.
Tadi saya agak kurang setuju juga kalau disamakan sama pedagang, Mas Adi.
Karena kan menghapus mural itu kan wewenang aparat undang-undang.
Masa tidak boleh dihapus?
Masalahnya ada yang mau dihapus itu berapa banyak, ya itu pertimbangan aparat.
Kenapa mungkin cuma muka presiden yang dihapus?
Mungkin catnya kurang atau ingin lebih cepat.
Jadi mukanya dulu yang dihapus.
Jadi itu pertimbangan mereka sendiri. Ya.
Itu yang perlu dicatat dan ada aturan yang mereka pegang untuk menjalankan itu.
Boleh Mas Adi mereka mengambil langkah itu.
Jadi intinya jangan mencoba untuk tidak mengikuti lah kaedah berhukum.
Mas Faldo, ada pelanggaran hukum tidak dari gambar mural itu?
Aja gitu orang datang ke Istana Negara, dia bikin coretan warisan company misalnya.
Kan nggak bisa gitu kita bernegara.
Mas Faldo, ada pelanggaran hukum, ada tindak pidana, di situ ada pelanggaran KUHP.
Seperti yang Anda bilang, pelanggaran KUHP-nya yang mana, Mas Faldo?
Ini kan tentang ketertiban umum.
Misalnya di DKI Jakarta, Mbak Rifana. Ya.
Ketika Pak Presiden Jokowi menjadi Gubernur DKI, beliau menerbitkan surat edaran nomor 1 tahun 2013.
Yang awalnya mural itu dilarang, tapi dijadikan boleh asalkan izin dan koordinasi sama Dinas Tata Ruang dan Kota.
Karena memang seni dan mural itu dibolehkan untuk meriahkan ruang kota.
Boleh gitu, tapi dalam hal ini yang paling sama-sama kita jaga, KUHP itu kan pegangan.
jadi ketertiban umum
Jadi ketertiban umum itu harus dijaga semua.
Bukan masalah kontennya.
Tapi masalah fasilitas publik, fasilitas negara yang dikelola oleh pemerintah daerah.
Ada pula perdanya.
Di Tangerang ada pula perdanya nomor 8 tahun.
Artinya mengacu kepada perda ya, peraturan daerah bukan KUHP.
Karena kalau saya mengacu ke KUHP, pasal penghinaan presiden telah dibatalkan oleh MK.
Di KUHP pasal mencoret tempat umum masuknya di buku 3 pelanggaran.
Seperti tindak pidana ringan.
Kalau misalnya kita di lalu lintas.
Kemudian melanggar lampu merah.
Itu masuknya ke dalam tindak pidana ringan.
Itu yang ingin Anda katakan.
Artinya harus diburu pelakunya.
Mbak Rifana mungkin bisa cek juga.
Karena di situ disampaikan bahwa ada kejadian aksi vandalisme di Tanah Abang.
Terancam denda juga.
Jadi cek di pasal 489 ayat 1 KUHP.
Di situ diatur bagaimana kita untuk mengecek ya.
Bagaimana ada aturan yang dilanggar.
Ada peraturan yang dilanggar.
Mungkin bisa begitu, Mbak Rifana.
Jadi menurut pemerintah, menurut istana ini adalah tindakan vandalisme.
Ya, karena kan ada Lalu, Mbak Rifana. Vandalisme di situ.
Jadi preseden tahun lalu ada kejadian di mana ada kejadian bikin hal serupa juga.
Ketika itu memang ada aksi yang terjadi mengarah ke sana.
Nah, sekarang yang paling penting adalah aparat kepolisian kita dorong untuk menerapkan restoran.
Justice.
Temui ini yang bikin mural itu untuk diajak bertemu.
Yang paling penting itu yang kita pengen dikedepankan.
Mas Adi, menurut Anda memang pelakunya harus ditemui, kemudian ditanyakan.
Kalau tadi Mas Faldo mengatakan bahwa polisi harus menggunakan restoratif justice begitu ya.
Melakukan pendekatan persuasif.
Harus dicari, ditemui, kemudian ditanyakan motifnya apa.
Sampai sebegitu artinya kalau nanti banyak mural-mural bertebaran yang menyinggung.
Ataupun menggambar tentang pemerintah itu harus dicari satu-satu.
Dan ditanya motifnya apa?
Sampai sebegitunya Mas Adi menurut Anda?
Saya kira berlebihan lah ya.
Kalau memang tidak ada masalah dengan substansi.
Ya cukup dihapus dan dikasih peringatan.
Bahwa ini adalah fasilitas publik yang tidak boleh dicarat coret atas nama apa pun.
Tapi kalau ada di buruh, itu ada faktor lain yang dinilai lebih substantif.
Kalau kita baca pernyataan pernyataan di media.
Karena gambar yang digambar itu mirip kepala negara.
Menghina kepala negara dan seterusnya.
Maka muncullah pasal pasal KUHP itu.
Makanya sering kali Mas Faldo ini bicara normatif.
Yang substansi seakan akan tidak ada masalah.
Saya yakin kok kalau di tembok-tembok itu misalnya isinya cuma skateboard.
Atau mahasiswa dan anak muda naik gunung.
Nggak bakal jadi masalah.
Nggak bakal diburu kok.
Paling yang turun cuma Satpol PP dan ketua RT.
Nggak ada yang lain.
Kalau sudah sampai polisi turun tangan.
Menghapus dan memburu pelakunya.
Ini pasti dianggap sebagai kegiatan yang extraordinary ya.
Nah, yang kedua yang paling penting.
Publik ini kan nggak hafal.
Nggak tahu persis apa itu undang-undang dan KUHP.
Jadi fasilitas-fasilitas publik itu kasih aja tulisan kecil-kecil.
Ini fasilitas umum nggak boleh dicoret coret gitu.
Seperti halnya misalnya dilarang membuang sampah di tempat ini.
Tapi tetap aja orang membuang.
Karena ada orang yang nggak ngerti soal bagaimana.
Undang-undang itu bekerja dan berlaku.
Apalagi yang ngerjain itu anak anak muda ya.
Kan sekarang banyak anak SMA.
Anak kuliahan itu coret coret di tembok.
Di bawah flyover.
Di bawah kolong jembatan.
Bagi mereka itu dianggap sebagai ruang bebas berekspresi.
Tapi menurut Mas Faldo itu melanggar undang undang.
Nah, itu yang mesti diedukasi.
Di tempat tempat yang rawan.
Terus terjadi apa namanya moral.
Itu ada tulisan gede.
Karena banyak yang nggak tahu.
Jangan-jangan yang nulis moral ini.
Nggak tahu yang dia coret itu tempat haram untuk lakukan coret-coret. Baik.
Yang kedua, jangan jangan secara substansi.
Yang digambar itu bukan gambar presiden kok.
Jangan itu hanya cuma David Indrayana.
Yang dulu mirip Presiden KW itu.
Kan banyak orang yang mirip gampangnya.
Kita ingat betul beberapa waktu yang lalu.
Ada sebuah majalah.
Kalau nggak keliru Tempo.
Dia gambar seseorang yang mirip juga dengan kepala negara.
Nggak dipersoalkan tuh.
Misalnya ketika ada kasus lobster.
Kementerian apa namanya?
Kelautan dan Perikanan.
Mirip itu gambarnya.
Tapi tidak ada yang mempersoalkan.
Di situ nggak nyebut nama.
Hanya ada kemiripan pos.
Kemudian menurut saya Mas Faldo juga harus menjelaskan secara substansi.
Oke, Mas Faldo, Anda harus menjelaskan secara substansi.
Apakah ini berlebihan seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Adi?
Makasih Mas Adi.
Jadi gini Mas Adi.
Bahwa nggak ada masalah secara substansi.
Tidak ada, Mas Adi, masalah substansi.
Mau memuji, mau mengkritisi.
Itu tuh nggak ada masalah.
Tapi yang paling penting itu kan kita ditemui.
Kita mencari solusi bersama.
Itu yang perlu dikedepankan.
Itu yang saya maksud restoratif justice tadi, Mas Adi.
Karena ini kan untuk.
Ini kan udah masif ini.
Pemberitaannya gitu kan.
Jadi kita perlu nih untuk temui.
Dan kita pernah dulu tadi saya sampaikan.
Ada kejadian pencoretan yang meminta ujung-ujungnya pembakaran.
Nah, apakah itu sama?
Kan itu perlu untuk kita selidiki gitu loh Mas Adi.
Jadi saya juga datang ke sini kan untuk diskusi.
Untuk membuka ruang dialog sama Mas Adi, sama Mbak Rifana gitu loh.
Jadi kita nggak ada.
Berlebihan nggak ada gitu.
Jadi kita pengen menyelidiki juga.
Untuk menyelidiki apakah ini sama sama sebelumnya.
Jadi kan ini yang perlu sama-sama kita kedepankan ya.
Karena kan nanti kalau seandainya ditutup.
Ruang dialognya dibilang kita nggak mau dialog.
Ini kan ruang dialog tidak pernah ditutup.
Kan Mas Faldo.
Oke, Anda mengatakan ingin menyelidiki.
Kemudian mengajak bicara.
Kenapa kemudian pemerintah tidak mengurusi hal-hal lain yang lebih penting?
Seolah olah persoalan moral ini menjadi sangat penting karena diperbincangkan begitu.
Kenapa kemudian harus
Pemerintah kemudian menyelidiki.
Kenapa tidak mengurusi hal lain yang lebih penting, Mas Faldo?
Ya, ini begini juga, Mbak.
Saya datang juga untuk menjalankan tugas pokok dan fungsi kan.
Komunikasi dalam kebijakan publik gitu.
Jadi waktu itu saya diundang untuk ngobrolin mural gitu.
Saya kasihlah jawabannya begini, begini, begini gitu.
Tugas saya justru begini kan.
Jadi dalam artian ada pertanyaan, ada keresahan yang dibawa media.
Karena ini kan tugas kita sesuai.
Dengan amanah uang rakyat itu loh Mbak yang dikasih lewat APBN.
Walaupun baru berumur sebulan tadi kalau kata Mbak Rifana masih baru gitu ya.
Tapi Mbak Rifana, ini yang perlu dijelaskan.
Kita kan nggak mau gitu.
Ini juga tidak mengurangi fungsi dan tugas kita.
Untuk mengurusi yang lain.
Tapi ruang dialog.
Ruang dialog yang selalu pengen kita buka.
Ruang untuk ngobrol.
Ruang untuk jawab-jawab di media sosial.
Ruang untuk hadir di TV.
Terima kasih untuk media sosial.
Terima kasih untuk CNN TV juga.
Apalagi Mas Adi.
Mas Adi, di negara lain kalau kita lihat mural dipakai sebagai medium kritik terhadap pemerintah.
Itu terjadi di Perancis, kemudian di negara-negara Eropa lainnya.
Dan itu tidak dipersoalkan.
Kenapa kemudian di Republik ini gambar mural begitu sampai harus dipersoalkan, diselidiki?
Itu menimbulkan pertanyaan yang sangat besar gak sih, Mas?
Sebetulnya untuk meredam ekspresi dari masyarakat?
Ya tentu menjadi pertanyaan penting.
Masa orang gambar-gambar nggak boleh gitu ya.
Kan itu pertanyaan sebenarnya Mas Faldo.
Nah, yang perlu kita dengar itu sebenarnya dari pihak kepolisian. Boleh,
Apa yang kemudian membuat mereka ini harus memburu pelaku dan menutup itu?
Jadi sebutkan tingkat kesalahannya kan.
Bagus tuh.
Ini melanggar ketertiban umum.
Yang kedua, secara substansi nggak ada masalah.
Jadi nggak perlu debat substansi.
Jadi yang coret-coret itu hanya soal ketertiban umum.
Pertanyaannya apa polisi?
Perlu turun tangan.
Kenapa nggak Satpol PP saja?
Kan itu sebenarnya.
Ada istilah memburu itu loh.
Yang bagi saya ada suatu hal yang serius.
Bahwa pelakunya itu dinilai menghina kepala negara.
Melanggar undang-undang, ada KUHP.
Saya setuju kok yang menghina menghina presiden itu ya memang harus dihukum.
Karena memang sesuai dengan KUHP.
Nah, tapi jika kita dibandingkan dengan negara negara lain.
Ini kan soal kedewasaan berdemokrasi aja, Rifana.
Kalau kita ngelihat dulu orang sebel sama Trump, patungnya ditendang-tendang di mana-mana.
Nggak ada tulisan Trump.
Patungnya aja mirip ditendang.
Ada persoalan.
Zamannya SBY misalnya agak lebih ekstrim.
Ada tuh yang bawa kebo ke HI.
Nggak ada persoalan.
Ini kan soal bagaimana cara memperlakukan orang yang dinilai mengkritik pemerintah.
Nah, jadi kalau ada kemudian survei yang menyebut indeks demokrasi kita ini turun.
Karena salah satunya soal civil liberty.
Jadi demokrasi itu, Mas Faldo, diukur oleh dua hal.
Pertama itu apa namanya political right.
Hak politik seperti jadi presiden.
Itu boleh, nggak ada persoalan di Indonesia.
Kebebasan dipilih kita agak sedikit bermasalah.
Bukan hanya karena soal Ahmadiyah yang nggak selesai.
Bukan hanya soal Syiah yang selalu menjadi ajang kriminalisasi dan diskriminasi.
Tapi kritik kritik yang selalu menyentil pemerintah.
Ini sering kali berhadapan dengan tangan tangan kekuasaan yang juga kuat.
Nah, bagi saya itu nggak soal.
Tapi harus dijelaskan salahnya apa.
Itu yang kemudian kita tidak dengar.
Oke, singkat saja Mas Faldo karena waktu kita tidak banyak.
Apakah kemudian kedewasaan berdemokrasi pemerintah ini patut dipertanyakan karena indeks demokrasi kita kemudian turun?
Dan ada kekhawatiran bahwa kebebasan berekspresi kemudian dikekang dengan adanya pemburuan terhadap para pelaku mural.
Singkat saja, bagaimana jawaban dari pemerintah, Mas Faldo?
Ya, KUHP membolehkan kita polisi untuk mencari dan bertemu dengan pelaku.
Inilah kuncinya untuk berdialog.
Inilah demokrasi yang kita inginkan.
Tapi jangan merusak fasilitas publik untuk membangun dialog.
Mau tembok mana yang mau dimural? Banyak kok mural di Jakarta dan udah ada aturannya.
Dan terakhir juga saya ingin menyampaikan terima kasih kepada seniman-seniman mural.
Kami ucapkan terima kasih telah menyemarakan ruang publik.
Silahkan berkreasi, ruang-ruang itu terbuka di negara kita yang paling penting.
Kita harus menjaga satu sama lain sebagai hak warga negara biar demokrasi kita bagus.
Jangan sampai nanti ada orang yang bikin mural di rumah Mbak Rifana.
Udah itu aja. Oke.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana hasil penyelidikan dari aparat kepolisian.
Semoga tadi yang disampaikan oleh Mas Faldo bahwa aparat akan menggunakan restoratif justice.
Ataupun pendekatan persuasif kepada para pelaku penggambar mural Presiden Jokowi.
Dan kemudian tidak berkepanjangan begitu ya.
Karena sekali lagi kedewasaan berdemokrasi di republik ini kemudian diuji.
Dari banyaknya kritik yang masuk ke dalam pemerintah, apakah dibungkam ataupun tidak.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah hadir sore hari ini.
Indonesia Newsroom ada Mas Faldo Maldini.
Staf Khusus Mensesnek Republik Indonesia.
Dan Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Sehat selalu Mas Faldo dan juga Mas Adi.
Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo KGPPA Mangkunegara 9.
Telah dimakamkan di Astana Girilayu, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah pada hari ini.
Simak informasi selengkapnya usai jeda.